Mama, Mama tercantik, Mama tersayang, Mama sudah telepon Mas B atau belum sih, Ma?
Udah. Kalau udah, kenapa tadi Adriana ketemu sama Mas
Adriana tidak mendengar satu kata pun keluar dari mulutnya Mas B.
Udah gue bilang, lo jangan macem-macem di jalanan.
Kalau lo pada gak nurut, lo semua hadepin gua.
Woi, cabut lo, lo.
Ayo sini kalau berani. Sini, sini.
Pergi lu.
Kurang ajar nih anak.
Mau cabut atau mau pergi?
Eh, yang belakang lu juga sekalian dari sini.
Pergi kalian, pergi.
Eh, tahu pergi nggak? Om.
Sering-sering aja, Om.
Pakai ikutan ngeledek anak-anak Black Cobra lagi.
Iya Om, makasih banyak ya Om.
Ray, kalau gitu gue cabut ya, Ray. Gue pengen naik angkot lagi nih.
Om, makasih om ya.
Mau natar, mau diinjek kakinya.
Nah, ntar hubungi saya aja, Om.
Raya tahu kok nomor saya.
Mau ikutan tuh Om kalau bisa. Hati ya. Om, makasih Om. Makasih Om, Raya. Salam. Assalamualaikum. Yaudah ya, Om. Yuk. Dan beres semua. Oke, tinggal save. Oke. Kamu tuh harus sadar siapa yang kamu nikahin. Kamu nikah sama
Ya sadar dong kalau tingkahnya kekanak-kanakan wajar aja. Dia kan
Dia jadi soleha seperti instan. Nggak.
Harusnya bisa jadi imam yang.
Mama Adriana tuh sengaja kayak gitu.
Dia itu mau nyari perhatian papi.
Papi tuh langsung jatuh cinta lagi.
Cintanya Mama Adriana.
Nah, karena itu, Pi.
Untuk kali ini.
Papi harus ngelakuin ini.
Toh kan juga Mama Adriana sendiri.
Yang udah nolak kan?
Gak mau nemenin papi.
Ya papi harus ngetes juga.
Jangan terlalu kayak kesannya.
Papi terus yang ngebutuhin Mama Adriana.
Reva memang benar.
Aku harus menahan diri.
Untuk tidak menegur Adriana.
Sekarang ingat ya, Be.
Untuk bahagiain Adriana.
Mama pegang janji kamu.
Jadi.
Harus sama-sama berusaha, Pi.
Jadi dua-duanya harus saling memperjuangkan.
Papi berusaha buat mendekat ke Mama Adriana.
Dan Mama Adriana juga harus berusaha mendekat ke papi.
Dengan begitu rumah tangga akan menjadi semakin kuat.
Semakin saling menyayangi dan saling memperjuangkan cintanya.
Dari tadi udah masuk waktu sholat asar masih belum juga sholat asar.
Ya udah, aku sholat dulu aja.
Biar pikiran dan hati tenang.
laro gini dulu mouvement masalah airnya
ke biasa gudang benar

huh ngakaknya aura
Pusing. Pusing.
Mama, Mama tercantik, Mama tersayang, Mama sudah telepon Mas B atau belum sih, Ma?
Udah. Kalau udah, kenapa tadi Adriana ketemu sama Mas B, Adriana tidak mendengar satu kata pun keluar dari mulutnya Mas B?
Cuman tertawa terpaksa. TT, tertawa terpaksa.
Hah? Yang bener kamu?
Wah, nyari masalah nih anak.
Yaudah deh kalau gitu, Mama telepon Be lagi. Kamu tenang aja dulu, oke? Stay cool.
Ah, udah lah, Mah. Mas B lagi keluar. Nanti-nanti aja deh, Mah.
Ya udah deh, nanti mama telepon. Oke, bye.
Ya Allah, mohon beri petunjukmu ya Allah.
Hamba ya Allah. Buang jauh-jauh wajah si teh manis dari pikiran hamba ya Allah.
Ya Allah, jangan biarkan hati hamba ini terus terikat dengannya ya Allah.
Ya Allah, bantu Teh Manis juga supaya bisa melupakan hamba ya Allah.
Bantu dia untuk mendapatkan jodoh ya Allah yang lebih baik dari saya.
Karena saya merasa, ya Allah, di antara kami tidak mungkin meneruskan hubungan ini.
Demi kebahagiaan anak-anak kami ya Allah. Amin.
Ya Allah, tolong hapuskan Akang Abah dari perasaan saya.
Karena saya tidak mungkin melanjutkan hubungan saya dengan Akang Abah sebagai pasangan hidup.
Saya tidak ingin mengecewakan Mondi, ya Allah.
Karena Mondi begitu mencintai Raya.
Ya.
Hasanah.

Wa qina.
Subhana rabbika rabbil izzati.
Amma yasifun. Wassalamun.

Om, maaf nih kalau misalkan Raya lancang. Kira-kira Om bisa nggak usah gabung lagi sama anak-anak Black Cobra itu?
Soalnya gini ya Om, anak-anak Black Cobra itu kan terkenal sangat jahat. Mereka tuh bukan orang baik.
Dan mereka tuh gak patut buat Om lindungi.
Raya cuma takut, Om, kalau misalkan Om deket sama mereka itu, Om cuma diperalat sama mereka.
Raya pengen banget Om jadi orang yang baik lagi dari sekarang.
Ke sana ke sini gak ada permusuhan.
Tapi kalau Om masih jadi orang jahat.
Mungkin Raya bakal pergi dari kehidupan Om selamanya.
Jangan, Raya, jangan. Tolong.